Setelah tutup selama 2 hari, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali kembali beroperasi.
Pembukaan dilakukan pada pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Atau setelah ada keputusan rapat evaluasi yang menyatakan.
Ruang udara Bandara Ngurah Rai telah aman berdasarkan pantauan satelit ataupun paper test.
Maskapai Sriwijaya Air rute Bali-Surabaya akan terbang pada pukul 16.45 waktu Indonesia Tengah.
Sementara itu yang datang pertama ke Bali pukul 17.30.
Dan sedikitnya 9 penerbangan telah siap menuju Bali.
Dari Otoritas Bandar Udara mewakili Dirjen Perhubungan Udara.
NOTAM I Gusti Ngurah Rai Bali kita nyatakan dicabut. Pada pukul 15.
Jadi artinya pada pukul 15.00 NOTAM close Bandar Udara Ngurah Rai Bali kita nyatakan sekarang dibuka.
Untuk tindak lanjut pelaksanaan operasional.
Baik itu di airspace maupun di darat.
Kami serahkan seluruhnya kepada GM Angkasa Pura I dan kepada GM Airnav.
Untuk pelaksanaan operasional tindak lanjut.